Kita ke informasi lainnya, pemerintah telah menyepakati serta menetapkan hari libur nasional dan cuti bersama pada 2024.
Ada 24 hari libur bersama di tahun 2020.
Pengumuman ini berlangsung pada Selasa siang di kantor Menko PMK Jakarta.
Ini dia, kita simak bersama.
Hari libur nasionalnya ada 16 hari, di mana jumlah ini memang tidak berbeda dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Tapi yang menarik untuk Anda yang mungkin berminat untuk cuti dalam waktu singkat, siap-siap ya.
Karena ada 5 momen hari kejepit yang jatuh pada hari Kamis.
Di antaranya setelah hari suci Nyepi, kenaikan Isa Al-Masih, Idul Adha, Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, dan juga Maulid Nabi Muhammad SAW.
Sementara itu, pemerintah juga menetapkan 8 hari cuti bersama.
Termasuk ada usulan dari Kementerian Agama untuk penambahan cuti bersama pada Hari Raya Nyepi.